Puluhan anak warga Wadas mengikuti kegiatan trauma healing di halaman Masjid Dusun Kerajaan Desa Wadas, Kecamatan Bener, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah, Senin siang.
Kegiatan ini digelar Lembaga Bantuan Hukum Solo Raya Justice bersama Badan Eksekutif Mahasiswa 11 Maret Surakarta.
Mereka mengajarkan anak-anak keterampilan membuat pesawat kertas, berhitung, serta bermain tebak-tebakan.
Kegiatan trauma healing ini sengaja digelar untuk menghilangkan trauma yang dialami anak-anak pasca penangkapan 60 warga Wadas oleh polisi.